Satelit PT Bank Rakyat Indonesia akhirnya berhasil diluncurkan dari Guiana Space Center, Kourou, Guyane di Prancis.
Waktu peluncuran adalah sekitar pukul 4.40 menit waktu Indonesia bagian Barat.
Pukul 18.40 waktu Kurau atau pukul 04.40 WIB, satelit BRI mulai meluncur menuju orbitnya.
Satelit bernama BRISAT ini meluncur menuju orbit geostasioner di slot 150.5 I dengan lokasi 36.000 km di atas ekuator.
Peluncuran dilakukan oleh Arianespace asal Prancis dengan menggunakan roket Ariane 5 yang memiliki kapasitas angkut 10 ton. Allumage Vulcain.
Usai peluncuran, BRISAT akan menjalani proses menuju slot orbit atau yang dikenal dengan istilah orbit racing dan butuh waktu paling lama 10 hari agar satelit ini bisa berada di orbitnya. L'image de la paix, décollage.
Posisi Kourou dipilih menjadi pusat peluncuran satelit Eropa karena lokasinya yang dekat dengan garis khatulistiwa.
French Guiana yang bertetangga dengan Suriname ini juga memiliki cuaca yang stabil sehingga cocok untuk peluncuran roket.
Roket membawa satelit BRIsat dibuat oleh Arianespace, perusahaan pembuat roket asal Prancis.
Sedangkan satelit BRISAT dibuat oleh perusahaan asal Amerika Serikat SSL.
Dan BRISAT akan menjangkau wilayah layanan Indonesia, negara-negara ASEAN,
Asia Timur, sebagian Pasifik, serta Australia Barat.
Peluncuran satelit ini berhasil menorehkan catatan sejarah sebab BRI menjadi bank pertama di dunia yang memiliki satelit sendiri.